Penyandang Masalah Kesejahteraan Sosial atau PMKS.
Merupakan masalah sosial yang masih banyak terdapat di kota-kota besar.
Di Bandung, jumlah warga yang masuk kategori PMKS berjumlah 80.000 orang.
Salah satu cara penanganan yang dilakukan adalah mendirikan rumah singgah bagi para PMKS.
Dinas Sosial dan Penanggulangan Kemiskinan Kota Bandung baru-baru ini merilis data.
Penyandang Masalah Kesejahteraan Sosial atau PMKS di Kota Bandung.
Yang mencapai 80 ribu warga pada tahun 2017.
Jumlah ini merupakan akumulasi dari 26 jenis PMKS.
Fakir miskin menjadi kasus terbanyak PMKS dengan jumlah 61 ribu warga.
Sisanya didominasi kasus PMKS lain seperti anak jalanan, gelandangan, pengemis, dan anak terlantar.
Meskipun diklaim jumlahnya menurun dibandingkan tahun sebelumnya.
Dinsos Bandung mengaku masih banyak kendala yang menyulitkan penanganan PMKS di Kota Bandung.
Pertama karena mobilitas mereka ya, sehingga data pun sangat dinamis ya.
Terus kedua, memang kota Bandung ini merupakan kota yang penuh iming-iming sehingga PMKS dari luar pun akan berdatangan ke sini.
dimana pada saat kita sudah jangkau sudah latih bisa lagi hilang sehingga kadang kadang mungkin gak kelihatan jejaknya

untuk penanganan pmks pembangunan kota bandung adalah satu perusahaan yang sangat berharga
Dinas Sosial Bandung sudah memiliki rumah singgah yang baru diresmikan pada Februari lalu.
Rumah singgah dengan kapasitas 30 orang ini difokuskan sebagai pusat rehabilitasi PMKS, terutama untuk kasus gelandangan, pengemis, dan anak jalanan.
Kalau kasus yang di sini banyak itu pengamen, pengamen anak jalanan itu kalau misalkan udah tertangkap razia, kita lakuin dulu.
Pertama itu udah ditangkap, bikin kontrak sosial.
Terus asesmen, terus kita bikin rencana intervensi, terus intervensi.
Kalau emang ada keluarganya yang menjemput, ya kita pulangkan karena kan ada penjamin ya. Kayak gitu.
Kalau misalkan untuk pengamen atau anak jalanan yang ingin misalkan perlu atau dia juga ingin melakukan rehab.
Kayak kalau dia udah makin nafsa gitu, kita bisa kirim biasanya ke Binangkit yang di Lembang.
Namun, keterbatasan sumber daya membuat rumah singgah ini
Hanya sekedar tempat singgah bagi PMKS yang terjaring operasi penangkapan di jalanan.
Penanganan PMKS sendiri sudah tertuang dalam Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2009 tentang Kesejahteraan Sosial.
Dalam undang-undang tersebut, pemerintah wajib memprioritaskan program penanganan PMKS.
Franky Wijaya, Bandung.